5 bulan sejak kepergian Zulhaimi Amir, duka masih dirasakan anak-anaknya.
Ingatan tentang percakapan antara ayah dan anak 3 hari sebelum meninggal.
Masih melekat di ingatan Monte Cristo yang kala itu tengah berlayar di luar negeri.
Saya sempat video call sama orang tua masih pasang ini, pasang oksigen.
Nggak berapa hari kemudian masuk ruang ICU.
Ya udah dari ruang ICU itu orang tua udah nggak sadar lagi.
Berapa hari kemudian saya dapat berita ya saya sudah pulang, sudah meninggal.
Zulhaimi adalah satu dari sekian banyak jenazah yang dimakamkan.
Dengan protokol COVID-19 di tempat pemakaman umum Tegal Alur Kalideres, Jakarta Barat.
Dalam kurun waktu 6 bulan, sejak Maret sampai bulan September 2020.
Sudah ada lebih dari 1.700 jenazah yang dimakamkan dengan protokol COVID-19.
Di TPU Tegal Alur, Jakarta Barat ini.
Jumlah ini sebenarnya tergolong lebih sedikit jika dibandingkan dengan jenazah.
Yang dimakamkan di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Pemprov DKI Jakarta mencatat bahwa sejak Maret sampai September.
Sudah ada lebih dari 5.000 jenazah yang dimakamkan dengan protokol COVID-19.
Di TPU Pondok Ranggon dan juga di TPU Tegal Alur.
Baik karena positif COVID-19 ataupun juga mereka yang terpaksa harus dimakamkan.
Dengan protokol COVID lantaran ada gejala yang dianggap mengarah ke sana.
Untuk mengantisipasi lonjakan angka kematian akibat COVID-19.
Pemprov DKI Jakarta menyiapkan tambahan.
Lahan makam seluas 2 hektar di TPU Tegal Alur.
Anies menambahkan, penambahan lahan makam penting dilakukan.
Mengingat kasus aktif COVID-19 di Jakarta terus melonjak.
Hal ini semakin mendesak mengingat TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Juga menyisakan sedikit liang lahat.
Petugas pemakaman di TPU ini menyebut.
Dengan rata-rata 30 jenazah dikubur per hari.
Besar kemungkinan tidak ada lahan tersisa pada Oktober mendatang.
Hingga 9 September 2020.
satu tiga ratus empat puluh tujuh orang terkonfirmasi meninggal karena positif covid sembilan belas
Sekilas persentase angka kematian di Jakarta terkesan kecil.
Yaitu sebesar 2,7% dari total kasus.
Namun bagi keluarga yang ditinggalkan,
Satu nyawa yang pergi berarti ribuan duka yang tak hilang dalam waktu yang tak terhingga.
Mahardika Utama, Andika Suramanto, Jakarta.